Di mana sih?
Sar, Sar, kamu tuh ya.
Takut kesandung aku tuh.
Aduh, bentar ya. Ke rumah saya.
Dia yang menawarkan kerjaan sama Mas Felix.
Semenjak kerja sama dia, nasib kami berubah menjadi lebih baik.
Ibu tahu orang itu alamatnya di mana?
Saya nggak tahu.
Nah.
Mungkin Mbak Linda bisa mengingat kembali atau mencari tahu.
Mungkin di kontak handphonenya Felix.
Atau di mana pun yang berhubungan dengan orang ini.
Kalau memang sudah ketemu.
Saya ada kartu nama.
Ini kartu nama saya juga boleh disimpan saja.
Nanti kalau ada informasi penting mengenai orang tersebut bisa langsung kontak saya juga.
Jangan pernah memberikan informasi ini ke siapa pun itu selain kita berdua.
Karena ini sangat penting.
Sama ini nggak apa-apa di bawah saja. Ini gas air mata, jadi kalau sampai ada
Yang mau berbuat mengancam mungkin.
Laki-laki di Coffee City itu ada hubungannya.
Dengan kasus penusukan papa dulu.
Ini apa sih pakai?
Blindfold gini, tutup-tutup mata segala.
Saya mau kasih surprise.
Kamu tenang aja.
Kita udah tua.
Malu sama anak anak udah gede gede gini.
Justru mereka pasti happy.
Lihat kita udah tua kayak gini.
Tapi masih mesra.
Udah, kamu nurut aja.
Itu nggak kelihatan loh. Ya, gak apa-apa.
Aduh, ini apa sih?
Di mana sih? Sini sini.
Kamu tuh ya. Sabar ya.
Takut kesandung aku tuh.
Aku sangat bersyukur, Mas.
Aduh, nggak terasa sudah 24 tahun pernikahan kita.
Mama, Papa, aku itu bersyukur banget punya mama sama papa.
Aku juga bersyukur banget punya abang kayak Al.
Ya, walaupun dia sibuk.
Dan lagi-lagi Al di luar negeri.
Pas hari perayaan pernikahan mama sama papa.
Tapi aku bangga loh.
Yaudah, sekarang mama sama papa make wish.
Aku nyalain lilin, mama berdoa, papa berdoa, semua keinginan mama sama papa.
Satu, dua, tiga.
Dan hari itu, anniversary terakhir yang kita rayakan bersama.
Kita turun yuk.
Aku gak mau mama jadi makin banyak pikiran.
Apalagi akhir-akhir ini banyak peristiwa yang membuat mama jadi tambah lebih.
Bismillah mama kuat.
Papa datang di mimpi mama.
Dan Papa Har bilang bahwa Mama harus peka terhadap semua petunjuk.
Dan mungkin petunjuknya ada di kamar ini.
Papa harus cari petunjuknya di dalam.

Nah, cuci piring udah, tinggal ngelap.
Wah, pas banget.
Yang lu cari dari tadi, Ger.
Kalian ngapain sih ke sini sini?
Kiki tadi dari.
Gary percaya nggak ya?
Kalau tadi Kiki alasan.
Kiki habis pulang dari acara pesta kostum.
Nanti kalau Geri menyelidikin Kiki.
Terus habis itu Kiki ketahuan.
Kiki asisten rumah tangga di sini.
Aduh, bisa dibully habis-habisan dong Kiki.
Yang ada di kampus nanti.
Biar Gary percaya.
Kalau Kiki tuh beneran pesta kostum.
Kan ceritanya bisa mendalami karakter gitu.
Pakai baju ini terus habis itu ngelap piring.
Masuk lah itulah.
Mendalami karakter untuk pesta kostum.
Seenggaknya Gary kan nggak tahu kalau Kiki beneran ART di sini.
Foto baru nih, coba lihat. Coba lihat.